Perusahaan.
Donor ginjal itu adalah.
Tapi Bu, Haris merasa.
Sebaiknya kita nggak usah terlalu berharap dulu sama Kamila.
Karena menurut Alena, Kamila itu plin-plan.
Alena bukan bermaksud jahat atau ingin menjelek-jelekan Kamila, Eyang.
Tapi memang Kamila seperti

di depan papi kamilah seperti itu
Kamila bisa bilang seperti itu.
Tapi di depan Tante Ambar.

Kamila tidak bisa berbuat apa-apa, Eyang.
Jadi kemungkinannya sangat besar.
Kalau keputusan Kamila akan berubah lagi.
Tapi yang penting sekarang.
Tapi berusaha untuk sehat ya.
Papi nggak usah mengandalkan Kamila.
Apa pun yang terjadi, Alena akan selalu membantu Papi.
Alena, kamu ini bicara apa sih?
Kamu jangan membuat papi kamu jadi kehilangan harapan.
Eyang, kita nggak usah terlalu banyak berharap.
Daripada nanti papi akan kecewa.
Udah.
pak ini dia
Sudah melakukan tes labnya belum?
Baguslah kalau begitu.
Saya mau tanya, dokter.
Apa benar nama dokter itu Nur Effendinata?
Iya, Nur Effendi Nata itu adalah nama saya.
Memangnya ada apa?
Kamila cuma mau bilang nama dokter bagus sekali.
Kamu nih ada-ada saja.
Ya sudah kalau gitu permisi ya.
Mari Dokter Fadil.
kamilah itu adalah nama saya
Aku sangat mengenal kamu.
Jadi kamu gak usah bohong sama aku.
Ada apa?
kamu bisa bercanda sama aku
kamu bisa berbicara sama aku
Mila.
Tadi Mila membaca nama Dokter Effendi.
Dan
Nama Dr. Effendi itu sama persis dengan nama yang ada di dalam akta kelahiran Kamila.
Kalau gitu kenapa nggak kamu tanya langsung aja sama dokter Effendi?
Kak Fadil, setelah Mila pikir-pikir lagi,
Nama Nur Effendi Nata itu kan banyak, Kak.
Belum tentu juga Nur Effendi Nata yang ada dalam akte kelahiran Kamila itu adalah Dokter Effendi.
Ya, tapi apa salahnya kamu tanya dulu?
Kan mumpung kalian ketemu.
Dan mumpung kalian ada kesempatan.

Effendi itu adalah dokternya papa.
Sahabatnya papa juga.
Gimana kalau nanti ternyata Dokter Effendi itu bukan Nur Effendi Nata yang dimaksud Kamila?
Dan Dokter Effendi cerita ke Papa soal nama yang ada dalam akte kelahiran Kamila.
Gimana perasaan Papa, Kak?
Papa pasti akan sedih.
Udah lah, Kak, nggak usah mikirin itu dulu ya.
Sekarang lebih baik kita ke ruangannya Papa aja.
Kak Fadil, masuk yuk.
Haris, kamu nggak usah bangun, tiduran aja.
Aja.
Gak usah bangun.
Papa, Papa udah nggak usah bangun.
Kami.
Alhamdulillah baik, Kamila.
Papa senang kamu datang ke sini.
Papa bahagia banget ngeliatnya.
Mudah-mudahan dia baik-baik aja ya.
Kava alhamdulillah baik-baik aja, Pa.
Sekarang Kava udah gemukan.
Nanti kalau Papa sehat,
Papa ingin sekali melihat Kava.
Papa memang harus ketemu sama Kava.
Karena Mila yakin Kava pasti akan senang sekali ketemu sama Papa.
Opa Haris.
Kamila dan Kak Fadil datang ke sini.
Punya kabar baik untuk Papa.
Tadi Kamila baru aja dari lab.
Karena Kamila sudah.
Tes.
Ginjal Kamila.
Kamila, Papa kan sudah bilang.
Papa nggak mau ginjal kamu.
Kamu jangan kehilangan satu ginjal kamu gara-gara papa.
Papa jangan bicara seperti itu, Pak.
Sampai jumpa.